Iring-iringan bus Transjakarta tiba di Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur, Minggu pagi.
Bus yang mengangkut 363 warga negara Indonesia dalam kloter kedua yang dievakuasi dari negara Sudan akibat adanya perang saudara.
Dari jumlah tersebut 245 laki-laki, 20 wanita, serta 3 anak-anak.
WNI yang baru datang dari Sudan ini langsung didata dan menjalani pemeriksaan kesehatan.
Setelah itu mereka akan menjalani karantina sebelum nantinya dipulangkan ke tempat asal.
Sementara kloter ketiga dijadwalkan akan tiba di tanah air pada Senin hari ini, dan kloter keempat akan tiba pada Selasa esok.
Prosedur selama di asrama haji kita tetap mengikuti standar yang kemarin.
Mereka begitu tiba di sini kita.
Berikan mereka istirahat untuk sarapan dulu.
Setelah itu nanti kita lanjutkan dengan swab antigen ya, untuk memastikan mereka bebas COVID.
Sementara di Surabaya, Jawa Timur, proses pemulangan 37 WNI asal Jawa Timur yang dievakuasi dari Sudan dalam kloter pertama.
Dipantau oleh Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa pada Minggu siang.
Dari 37 WNI asal Jawa Timur ini,
Orang dibawa ke Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Sementara sisanya masih berada di Jakarta dan telah pulang ke daerah asal.
Salman Nasrullah, salah seorang WNI asal Gresik, Jawa Timur yang telah dievakuasi.
Mengaku bersyukur bisa kembali ke tanah air.
Karena konflik bersenjata di Sudan sangat membahayakan keselamatan.
Insya Allah jika konflik ini berlangsung sebentar ataupun tidak terlalu lama lah, insya Allah akan.
Tapi kalau berangsur-angsur lama, bahkan bertahun-tahun mungkin bisa dipikirkan kembali. Wallahu a'lam.
Warga Jatim dari Sudan yang tiba di Asrama Haji Sukolilo Surabaya ini sebelumnya telah berada di Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur.
Dan transit sejenak di kantor Badan Penghubung Provinsi Jawa Timur di Jakarta.
Sementara dari data Pemprov Jawa Timur, dari kloter kedua WNI yang dievakuasi dari Sudan yang tiba di Jakarta pada Minggu,
Orang berasal dari Jawa Timur.
Tim Liputan CNN Indonesia.